Sementara itu, rencananya Tol Tangerang akan menerapkan aturan ganjil genap seperti di Tol Cikampek.
Badan Pengelola Transportasi Jakarta Kementerian Perhubungan memastikan akan melakukan sosialisasi pada hari ini.
Dan untuk mengetahui situasi terkini di sana sudah ada koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama yang ada di Tangerang.
Langsung saja kita sapa, halo selamat pagi Albi.
Albi, bagaimana ini sosialisasinya? Apakah memang sudah diterapkan atau justru ini hanya baru pemberitahuan semata saja?
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Fani.
Setelah diberlakukannya sistem ganjil genap di gerbang tol yang ada di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Seperti gerbang tol Bekasi Barat, Bekasi Timur, dan juga gerbang tol Tambun pada bulan Maret yang lalu.
Dan dinyatakan efektif mengurai kemacetan yang terjadi di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Sampai dengan sekitar 36% dan kecepatan rata-rata dari kendaraan pun meningkat sekitar 21%.
Dari tadinya sekitar 57 km per jam, maka ke arah Jakarta bisa mencapai sekitar
70 sampai dengan 72 km per jam.
Nah, atas dasar tersebut pihak dari Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek di bawah Kementerian Perhubungan pun
Merencanakan hal serupa untuk bisa diterapkan di ruas jalan tol Tangerang menuju ke arah Jakarta di pagi hari.
Sekitar pukul 6 sampai dengan pukul 9.
Nah, Iqbal dan juga Fani, saat ini saya berada di gerbang tol Kunciran 2 yang masuk dalam ruas tol Jakarta Tangerang.
Nah, pada pagi hari ini belum terlihat adanya sosialisasi yang dilakukan.
Baik itu dari Jasa Marga, kepolisian, bahkan dari
Dan hal tersebut memang dinyatakan oleh Bambang Prihartono sebagai Kepala BPTJ.
Menyatakan hal tersebut masih menunggu survei terlebih dahulu.
Dan juga sejumlah kajian-kajian yang harus bisa dilakukan ataupun diterapkan nantinya di jalan tol ini.
Jadi sampai hari ini sosialisasi belum dilakukan.
Dan informasi tersebut juga diperkuat oleh Jasa Marga yang pada hari ini pun menyatakan.
Ketika tadi saya coba kontak kepada humasnya sendiri.
Menyatakan belum ada ataupun belum akan ada sosialisasi maupun penerapan yang dilakukan di ruas jalan tol Tangerang.
Menuju ke arah Jakarta ini.
Tetapi Iqbal, jika misalnya jalan tol Tangerang ini diberlakukan sistem ganjil genap juga cukup masuk akal.
Ataupun make sense karena bisa dilihat di sebelah sana.
Itu adalah ruas jalan dari arah Tangerang menuju ke Jakarta dan pagi hari ini terlihat cukup padat.
Walaupun saat ini lalu lintas ataupun arus kendaraannya itu mengalir.
Tetapi beberapa menit lalu, sekitar 15 menit yang lalu,
Jalan yang ada di depan saya ini persis mengalami kepadatan.
Karena ini merupakan arus kendaraan dari kawasan Alam Sutra menuju ke arah Jakarta.
Melalui gerbang tol Kunciran.
Dan di sebelah sana merupakan kendaraan-kendaraan baik dari arah Merak.
Bersatu juga dengan kendaraan-kendaraan dari Karawaci.
Dan juga dari Tangerang untuk mengarah ke Jakarta.
Dan bahkan tadi di kilometer 3 itu dibuka jalur kontraflow.
Bagi kendaraan-kendaraan dari arah Tangerang untuk menuju ke arah Jakarta Barat.
Sampai dengan kilometer 0 yang bertitik di kawasan Tomang sendiri.
Itu artinya memang perlu adanya suatu sistem yang diberlakukan di Jalan Tol Tangerang.
Menuju ke Jakarta ini untuk dapat mengurai kemacetan.
Tetapi ada sejumlah pihak seperti pengamat transportasi mengatakan bahwa.
Pemberlakuan ganjil genap di ruas jalan tol ini dianggap kuno.
Seperti itu Iqbal dan juga Fani.
Karena memang jalan tol sendiri seharusnya mempunyai sistem tersendiri.
Yaitu seperti flexibility road pricing.
Berbeda dengan ERP, jika ERP itu adalah jalan umum yang berbayar.
Tetapi flexibility road pricing ini bisa diterapkan ketika nantinya jalan tol ini mengalami kepadatan.
Seperti misalnya nanti di gardu-gardu tol sendiri akan ada tarif yang bisa memperlihatkan kepada
Para calon pengguna jalan tol, dan ketika jalan tol itu mengalami kepadatan.
Maka tarif yang dikenakan kepada para pengendara nantinya akan tinggi.
Dan itu akan membuat para pengendara bisa berpikir dua kali, kenapa harus bayar mahal.
Tetapi jalan tol sendiri macet dan lebih memilih untuk menuju ke jalur alternatif.
Dan bahkan di keesokan hari bisa menggunakan transportasi lain seperti transportasi umum.
Jadi sampai saat ini memang pihak dari BPTJ sendiri masih mengkaji apakah sistem ganjil genap sendiri ini cocok.
Diterapkan di kawasan Jalan Tol Tangerang ke Jakarta.
Ataukah akan ada sistem-sistem penerapan lain untuk dapat mengurai kemacetan di jalan tol ini?
Walaupun di sini kemacetannya tidak separah di jalan tol Jakarta Cikampek.
Khususnya dari kawasan Bekasi menuju ke arah Jakarta.
Begitu Iqbal dan juga Fani.
Baik, terima kasih Albi Pratama yang sudah melaporkan langsung dari kawasan Tol Tangerang.